Bergeser ke informasi lain, Indonesia akan menjadi tuan rumah pertemuan tahunan Dana Moneter Internasional IMF.
Dengan Bank Dunia ataupun World Bank pada tahun depan 2018.
Pertemuan keuangan tahunan terbesar di dunia ini akan dihadiri 189 negara.
Dengan peserta sekitar 15.000 orang di Nusa Dua Bali.
Rapat Koordinasi Panitia Nasional Persiapan Pertemuan Tahunan IMF World Bank 2018.
Dihadiri oleh Menko Maritim Luhut Panjaitan selaku ketua panitia.
Rapat juga dihadiri Menteri Keuangan Sri Mulyani serta Gubernur BI Agus Martowardojo.
Pertemuan tahunan IMF World Bank 2018 tersebut akan berlangsung di Nusa Dua Bali Oktober 2018 nanti.
Dalam pertemuan itu Indonesia akan memaparkan kondisi ekonomi serta kemajuan yang tengah dan telah dicapai.
Indonesia juga memanfaatkan kegiatan ini untuk mengundang para investor.
Termasuk mempromosikan.
Indonesia menyampaikan kepada seluruh dunia mengenai program-program pembangunan di Indonesia.
Tentu tidak hanya pas lagi annual meeting.
Karena selama ini kita selalu mengatakan seperti arus penanaman modal ke dalam negeri.
Di bidang yang selama ini makin terdiversifikasi.
Ada bidang farmasi, industri makanan meningkat, selain industri yang tadi disampaikan oleh Pak Luhut.
Dari sisi pertambangan, pembiayaan investasi.
Di bidang infrastruktur yang sekarang ini distrukturkan sedemikian sehingga mereka bisa lebih fleksibel.
Bisa masuk ke di dalam pembiayaan infrastruktur, itu semuanya dilakukan agar ada semacam fleksibilitas.
Dan kemudian mobilitas keuangan lebih banyak.
Dan kini kita sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Sudah ada Igede Nyoman Wiradinata di Bali.
Halo Nyoman, selamat sore. Ini menarik ya, Indonesia sebuah kehormatan kita terlibat ya.
Dalam dan menjadi tempat pertemuan ajang.
Keuangan global kali ini.
Kemudian kita ingin tahu karena persiapannya pasti ekstra 189 negara.
Berapa dana yang harus dikucurkan, dialokasikan oleh pemerintah.
Dalam pertemuan IMF dan World Bank yang akan diadakan di Bali pada Oktober nanti tahun depan.
Dan kemudian kira-kira potensi dana masuk ke Bali ataupun ke Indonesia.
Berapa kira-kira dengan uang juga yang kita keluarkan?
Jadi untuk mengetahui balance-nya kayak apa gitu.
Ya, Hera, memang Bali dalam hal ini Indonesia.
Bali menjadi lokasi pertemuan keuangan terbesar dunia.
Yang akan dilakukan pada bulan Oktober 2018 nanti.
Pertemuan tahunan IMF dan World Bank yang akan berlangsung selama seminggu.
Dan akan berlangsung pada bulan Oktober.
Memang tadi memang ada rapat koordinasi yang dihadiri oleh Menteri Koordinator Kemaritiman.
Selaku ketua panitia, termasuk juga Menteri Sri Mulyani.
Gubernur BI Agus Martowardoyo, termasuk juga Menteri Kominfo.
Rudiantara yang memang mengecek kesiapan infrastruktur tidak hanya di bandara.
Termasuk juga kesiapan lokasi di tempat saya melaporkan ini.
Akan dijadikan kantor sementara selama 6 hari berlangsungnya pertemuan tahunan tersebut.
Dan lokasi inilah yang dicek, di antaranya tidak hanya infrastruktur jalan.
Termasuk juga infrastruktur internet yang akan mendukung pelaksanaan pertemuan.
memang ini adalah hal yang sangat penting
Memang kalau berbicara masalah dana, ada sekitar 868 miliar dana APBD, APBN.
Yang akan dikucurkan oleh pemerintah untuk menyukseskan acara ini.
Dan di antaranya 555 miliar akan memang digunakan untuk acara ini.
Sementara sisanya, baik itu untuk keperluan para delegasi, untuk hotel dan akomodasi.
Termasuk juga untuk percepatan proyek-proyek yang mendukung.
Pertemuan ini akan dikembalikan ke Indonesia.
Dalam hal ini peserta akan membayar hotel, membayar akomodasi, dan juga proyek-proyek yang dipercepat.
Seperti misalnya proyek underpass yang akan diselesaikan, akan dimulai dan akan diselesaikan.
Menjelang kedatangan dari 189 delegasi yang akan diikuti oleh Menteri Keuangan.
Dan gubernur bank masing-masing negara.
Tidak hanya proyek underpass yang akan melancarkan atau mengurangi traffic yang akan terjadi.
Ketika 15.000 orang delegasi akan datang ke Bali dalam rangkaian acara ini.
Namun juga terminal pelabuhan krus yang juga akan dipercepat proyeknya.
Termasuk juga rencananya IMF akan memberikan dana CSR untuk mendukung kebersihan di obyek-obyek wisata.
Seperti misalnya di Pura Besakih.
Termasuk juga sampah-sampah yang ada di obyek wisata lain.
Seperti misalnya pantai maupun obyek obyek wisata yang sore tadi juga dikunjungi adalah obyek wisata.
Garuda Wisnu Kencana yang akan menjadi salah satu tujuan.
Setelah dilakukannya pertemuan selama seminggu itu.
Memang Luhut menyatakan bahwa akan ada sedikit benefit.
Namun tidak diungkapkan berapa jumlah benefit itu.
Namun benefit yang terbesar yang didapatkan Indonesia adalah bagaimana Indonesia bisa mempromosikan pariwisata.
Termasuk juga tidak hanya Bali.
Karena ada 7 destinasi wisata di seluruh Indonesia yang akan dipromosikan.
Sudah dicatatkan atau sudah dibuatkan di dalam website resmi pertemuan tahunan tersebut.
Inilah hal-hal inilah yang menjadi salah satu benefit keuntungan ketika Indonesia adalah menjadi Bali melakukan kegiatan ini.
Termasuk juga bagaimana nanti Indonesia juga mampu akan mengundang investor yang akan melihat langsung.
Ada beberapa hal yang memang akan ditawarkan seperti pariwisata, termasuk juga pertambangan, termasuk juga industri.
Di antaranya diungkapkan oleh Sri Mulyani adalah industri farmasi.
Yang bisa dilakukan investasi oleh investor investor asing nanti.
Ya, terima kasih dan saya rasa itu tidak boleh luput ya.
Dari layar CNN Indonesia juga, mumpung di Bali juga.
Terima kasih atas laporan Anda dari Bali.